Akibat ugal-ugalan sebuah truk pengangkut kelapa di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Menyenggol sepeda motor yang hendak libur panjang Imlek di kampung halaman.
Pengendara serta penumpang motor alami luka termasuk bayi berumur 9 bulan turut terjatuh.
Petugas kepolisian sektor Salawu dibantu warga mengevakuasi korban.
Menggunakan kendaraan patroli dari lokasi kecelakaan di Jalan Raya Salawu, Kabupaten Tasikmalaya.
Pengendara motor Sri Rahmawati mengalami luka di bagian kaki serta diduga patah tulang tangan kanan.
Selain Sri, balita 3 tahun terluka pada bagian kaki.
Sedangkan bayi 9 bulan justru lolos dari luka meski terlempar lebih dari 1 meter menghujam aspal.

Pengangkut kelapa ugal-ugalan.
Di jalan raya. Kendaraannya menyalip sepeda motor korban di tikungan jalan dan menyenggolnya.
Menurut saksi, truk ini nyalip kendaraan roda 2, ya mungkin karena dibelokan terlalu.
Pinggir, informasinya menyenggol setang daripada kendaraan roda dua.
Petugas kepolisian mengamankan sepeda motor serta truk pengangkut kelapa.
Pengendara truk juga jalani pemeriksaan setelah sempat hendak melarikan diri.
Deden Rahadian, Kabupaten Tasikmalaya.